Tulungan. Kaki ayah ini, aduh, teu bisa utek.
Untung siluman ularnya udah pergi.
Kasih Eli, Rafa.
Ah. Udah. Makasih ya.
RT, beneran sampai mari doang nih?
Udah sini aja. Kalau diterusin.
Nanti muter baliknya juga jauh.
Sayang bensin lah.
Pakai pingsan segala sih.
Adam, ya Allah, Adam. Ya Allah. Adam.
Kenapa?
Gak apa-apa, untung aja.

Ya Allah, Adam, alhamdulillah.
Adam gak kenapa-kenapa Bu Ranti.
Yang penting semuanya selamat ya.
Iya, ularnya serem banget, Mi.
Iya Rafa, emang nakutin banget ulernya.
Kenapa tiba-tiba ada siluman ular coba di desa kita?
Saya juga nggak tahu tiba-tiba teh ujuk-ujuk aja eta teh si ular datang ke kampung kita.
Mau silaturahmi kali.
Saya mah yakin itu teh pasti ulahnya si Bu Messi, ya nggak?
Eh, Bu Menir kalau ngomong jangan suka sembarangan ah.
Eh, Bu Ranti pikir dulu atuh nih ya.
Barengan sama si Bu Messi teh pakai bros sisik ular.
Terus siluman ular muncul.
Sok pikir, pasti ada hubungannya tuh, ya.
Saya tahu ya, si Bu Messi itu emang orangnya pikasebeleun.
Tapi Bu Messi itu gak mungkin.
Punya niat setega itu untuk nyelakain warga kampung sini.
Enggak lah, Bu Messi mah orangnya gak kayak gitu.
Ih, si Bu Menil mah.
Sok mereka deweng, keras kepala kalau dikasih tahu.
Ya udah tuh, Bu Menil, Adam.
Kalau gitu kami pulang aja dulu ya.
Biar Adam sama Bu Nil juga bisa istirahat.
Lu juga jangan pingsan lagi.
Pulang ya. Iya.
Adam gak kenapa-kenapa kan?
Rafa sama Ali itu sudah mulai keterlaluan.
Bercerita tentang siluman ular.
Kayak apa ya ceritanya?
Siluman ular itu katanya makanin hewan ternak.
Om.
Ali sama Rafa itu kebanyakan nonton film horor.
Baca komik yang jelek.
Makanya halusinasinya udah ke mana-mana.
Masa sih ya?
Supaya ngasih tahu anak-anaknya.
Supaya jangan terlalu banyak makan mecin.
Jadi aja ke mana-mana itu pikirannya.
Awas kalian jangan sampai nakal nurutin kayak mereka ya.
Aku mau tidur dulu, ngantuk.
Habis itu bobo ya.
Yuk. Yuk. Hah? Kok kandang kambingnya berantakan gini?
Siapa yang ngelakuin ini? Iya, jahat banget.
Kambingnya? Kok kayak gelisah gitu ya?
Bel. Hampir aku juga takut nih.
Bella, April, ada apa ini teh atuh?
Malam-malam ini berisik.
Ada siluman ular di luar ya.
AKA dongeng alias wadul.
Siluman itu beneran ada di kandang kambingnya Om RT.
Ini serem banget.
Kalau nggak percaya lihat aja sendiri.
Kayaknya siluman ular udah makan semua kambing-kambing kita.
Seperti apa rupanya?
Iya, kita.

Aduh, pecak aing. Ayo kita lihat.
Belum, biar seru aja.
Itu kaget beneran.
Ada ya di situ.
Iya Om, tadi ada di situ.
Nggak ada apa-apa coba nih.
Nggak ada apa-apa.
Kayak buntut orai.
Itu kan suara ayah.
Kita.
Kakek ayah ini, aduh, teu bisa utek.
Biar nggak ada kerjaan di.
Gak ada apa-apa.
Saya, tar dulu.
Mau telepon siapa?
Mau telepon siapa?
Aku tuh mau nelfon Pak RT.
Orang keadaan begini aman, terkendali.
Nyaman, sentosa, adem ayem.
Komplit semua gue borong.
Kita tuh laporan.
Bahwa keadaan di sini tuh aman terkendali.
Aman ini perut nggak aman ini.
Kita mampir di warteg.
Waduh.
Itu apaan tuh?
Apa?
Waduh.
Itu ya.
Ampun.
Ya.
Dodo.
ini apaan tuh
ini apaan tuh